Pohon beringin yang ada di Jalan Wijaya 1 Kebayoran Baru, Jakarta Selatan tumbang ke jalan Sabtu siang.
Pohon setinggi 5 meter ini tumbang akibat hujan deras yang disertai angin kencang terjadi di wilayah itu.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini karena lalu lintas dalam keadaan sepi.
Meski demikian, tumbangnya pohon sempat membuat arus lalu lintas Jalan Wijaya menuju Radio Dalam terganggu.
Hujan deras disertai angin kencang juga membuat pohon teropong dengan tinggi 20 meter di Jalan Kalibata Raya,
Pancoran, Jakarta Selatan tumbang Sabtu siang.
Menurut saksi mata, pohon yang tumbang membuat sebuah pagar tembok ikut roboh dan hampir menimpa gerobak pedagang.
Beruntung tidak mengakibatkan kerusakan hingga korban.
Petugas gabungan dari Damkar, PPSU, dan Dinas Perhutanan mengevakuasi pohon itu dengan memotong sebagian ranting yang melintang di tengah jalan.
Sementara di kawasan Gatot Subroto, Jakarta Selatan, dahan pohon sengon berdiameter sekitar 25 cm patah dan jatuh di trotoar.
Meski demikian, arus lalu lintas di kawasan Gatot Subroto tetap normal.
Karena dahan pohon yang jatuh tidak sampai menutup jalan dan tidak ada korban jiwa dalam peristiwa itu.
Orang petugas membersihkan dahan pohon sengon pada kabel listrik yang melintang agar tidak mengganggu lalu lintas.
Tim Liputan CNN Indonesia.